Sudah jadi rahasia umum.
Film Indonesia yang tayang di bioskop kebanyakan merupakan film.
Yang dinilai bakal laku di pasaran.
Hal ini membuat film-film dalam negeri yang dinilai memiliki cerita berat.
Tidak mendapat layar di bioskop.
Yang menarik, film jenis ini justru banyak menang di festival luar negeri.
Namun belakangan ada beberapa film festival yang diputar di bioskop.
Sebut saja A Copy of My Mind karya Joko Anwar tahun 2016.
Lalu film terbaik FFI 2016 City.
Hingga yang akan segera tayang bulan ini di bioskop, Istirahatlah Kata-Kata. Jadi buron gitu.
Istirahatlah Kata-Kata adalah film tentang aktivis Wiji Thukul. Jauh lebih menakutkan.
Yang sudah menang di Locarno dan Busan International.
Walaupun akan diputar di bioskop,
Film ini hanya mendapat jatah 10 layar di salah satu jaringan bioskop lokal.
Sangat sedikit dibanding film mainstream lain. Kerep ditekani polisi.
Bagi Yosep Anggi Noen, sang sutradara,
Film jenis buatannya justru lebih bisa bertahan dibanding film mainstream.
Setelah nanti diputar di bioskop, daya hidup film ini jauh akan berkembang.
Akan diputar di komunitas, akan diputar di sekolah-sekolah.
Akan diputar di pemutaran-pemutaran underground.
Dan menurut saya tidak perlu terus-terusan mengkhawatirkan.
Mengenai bagaimana kita menemukan penonton.
Bioskop bukan satu-satunya cara untuk bertemu dengan penonton buat saya.
Tapi para pengelola jaringan bioskop tanah air mengaku
Film festival selalu punya tempat di bioskop.
Namun ada beberapa kriteria yang harus dipenuhi.
Selama film itu memiliki cerita yang baik dan production value-nya baik.
Pasti dia akan bisa tayang di 21.
Tapi kita juga harus lihat film ini apa lebih untuk commercial.
Penonton lebih luas atau mungkin film ini untuk penonton dengan kalangan tertentu.
Atau lebih segmented.
Jadi kembali lagi, filmmaker sendiri harus juga bisa memahami.
Filmnya ini mau ketemu dengan penonton seperti apa.
Masuknya film Festival Indonesia ke layar bioskop harus disambut positif.
Kita berharap semakin banyak film festival yang bisa tayang.
Dan bukan hanya jadi pemenuh kuota film lokal di bioskop saja. Istiarto Sigit, Jakarta.